Belasan mahasiswa Universitas 11 Maret Surakarta dari berbagai fakultas, antara lain.
Fakultas Teknik, Keguruan, dan Ilmu Pendidikan serta Ilmu Budaya ini berhasil menciptakan
Beberapa robot kapal cepat, baik kapal perang maupun kapal selam. Menurut perwakilan mahasiswa.
Yang mengikuti kompetisi Tri Rahmaji, salah satu yang diikutkan dalam kompetisi ini adalah kapal.
Selam otonom yang berjalan otomatis mendeteksi warna. Tri Rahmaji dan kawan-kawan yang tergabung.
Dalam Bengawan Unmanned Vehicle mengatakan, selain kapal selam dengan bobot 10 kg itu akan melombakan.
Kapal elektronik dengan remote control dengan komponen elektrik. Menurutnya, riset temuannya ini
Bisa dikembangkan dan diaplikasikan pada kapal besar karena sudah melalui berbagai simulasi.
Dan perencanaan yang matang. Jadi ketika finish dia mendeteksi warna dengan
Lancar dan melakukan penembakan. Kemudian ada kapal yang kedua, yaitu kapal full engine remote.
Control, yaitu merupakan sebuah kapal tanpa awak yang dikendalikan remote control dengan
Menggunakan engine 2 tak. Sementara itu, inilah prototipe kapal perang tanpa awak buatan
Mahasiswa Institut Teknologi 10 November atau ITS Surabaya, Jawa Timur. Kapal ini diuji cobakan.
Di kolam halaman gedung Rektorat kampus, Senin 18 Oktober kemarin.
Ada 6 kategori yang diikuti pada ajang bergengsi tingkat nasional yang diselenggarakan oleh
Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi ini, yakni kategori Autonomous.
Kategori desain kapal lepas pantai, dan kategori kapal laut lepas. Tahun ini jadi dia dibikin lebih
Tenggelam seperti kapal selam, cuma dia masih sedikit ada bagian yang di permukaan.
Apa kelebihan kapal selam ini? Kalau untuk kelebihan kapal selam ini, kalau dari kita.
Kecepatan sih. Dari prototipe kita, kita mengandalkan kecepatan sama sistem penembakan kita. Mudah-mudahan.
Harapannya dengan kompetisi ini menunjukkan betapa besarnya kekuatan ITS.
Kekuatan adik-adik mahasiswa, kemampuan pikirnya, skillnya untuk membuat strategi.
Membuat kapal, membuat segalanya itu nomor satu. Dalam lomba kapal, mahasiswa ITS kerap
Memborong juara tingkat nasional hingga internasional. Diharapkan prestasi ini.
Tetap dipertahankan. Tim Liputan CNN Indonesia.